Persoalan elektoral menjadi pertimbangan nggak, Pak?
Atau mungkin harus dari daerah khusus tertentu?
Begitu seperti Jawa Timur.
Atau tokoh dari kalangan NU.
Itu nggak menjadi pertimbangannya?
Nasdem, Pak dan Pak Surya?
Ya pastilah bagian pertimbangan.
Itu tidak pertimbangan utama.
Pertimbangan utama kita pada andalan kita pada capresnya sendiri.
Komplementrinya ya Wapres.
Jadi saya agak berbeda.
Mungkin yang saat yang lain.
Mungkin berpikir inilah saat di mana.
Wapres menentukan strategis kemenangan.
Dan menentukan kemenangan capres.
Banyak pengamat menyatakan seperti itu.
Tapi bagi saya tetap.
Capres adalah yang super dominan.
jadi dalam kontestasi pilpres dua ribu dua puluh empat
Dalam pandangan Pak Surya.
Wapres itu bukan faktor penentu kemenangan.
Bagi saya tidak utama.
Bukan penentu utama.
Bukan penentu utama.
Penentu utama tetap adalah capres.
Jadi siapa pun pendampingnya Mas Anies.
Sebetulnya bukan penentu utama kemenangan Pilpres.
Memang itu.
Dan kehati-hatian memilih wapres.
Dan itulah semestinya.
Tapi jangan kita merubah mindset.
Kita berpikir ini penting sekali wapres ini.
Apa artinya capres kita?
Berarti tidak dominan dia.
Tidak unggul sekali.
Petinggi Partai Nasdem menyebut bahwa.
Sudah ada lima nama, Pak.
Yang menjadi kandidat kuat pendampingnya.
Mas Anies Baswedan ya.
Ada Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Ketua Umum Golkar Erlangga Hartarto.
Dan Menko Polhukam Mahfud MD.
Betul Pak, lima nama itu?
Saya baru dengar dari Anda.
Jadi nggak benar, Pak, lima nama itu?
Ya, mungkin itu wacana yang barangkali keluar.
Dari beberapa figur elit Partai Nasdem ini.
Pasti berkisar-kisar nggak jauh-jauh dari situ.
Tapi lima nama itu Bapak pertimbangkan ya?
Saya pikir kalau itu dimintakan kepada saya.
Tapi tetap saya kembalikan.
Harusnya yang memberikan referensi utama.
Kalaupun harus diajukan itu.
Tetap kepada Bung Anies lah.
Pak Surya dan Nasdem akan menerima.
Itu memang konsekuensi.
Kita sudah menyerahkan itu.
Nasdem menjadi partai yang sangat.
Resisten, Pak, dalam tanda kutip.
Terhadap Mas AHY untuk menjadi
Cawapresnya Mas Anies itu betul nggak, Pak? Enggak juga.
Kenapa harus resisten?
Apa yang salah?
Karena yang kami dapat infonya Mas AHY.
Dianggap kurang berpengalaman.
Di bidang militer, jadi sulit untuk.
Semuanya ada plus minus.
Nggak ada semua kandidat yang tidak memiliki plus minusnya.
Ada kurangnya di sini.
Ada kelebihannya di sana.
Nah, cuman yang kita mau cari.
Yang kurangnya lebih sedikit.
Yang plusnya lebih banyak.
Mungkin itu.
Pertimbangan.
tapi itu masih bisa menjadi pertimbangan
Tapi resisten saya pastikan nggak ada itu.
Kalau pada akhirnya Mas Anies memilih Mas AHY.
Pak Surya juga akan menerima itu.
Tapi sebetulnya kami dengar preferensi utamanya bukan itu.
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Belakangan nama Menko Polhukam Pak Mahfud MD juga ikut masuk.
Kenapa kemudian Partai Nasdem?
Punya preferensi tokoh yang harus mendampingi Mas Anies.
Berasal dari Jawa Timur dan dari kalangan NU.
Kemudian karena Jawa Timur ini battle ground Pak di Pilpres 2024?
Saya pikir salah satu perhitungannya ya.
Dari katakanlah berbagai masukan yang ditujukan kepada saya.
Memang prevensi elektoral yang harus terbangun itu di daerah Jawa.
Kita mengenal ada tiga daerah Jawa yang cukup potensial.
Di luar Jakarta dan Banten itu ya.
Jabar, Jateng, Jatim.
Nah, itu yang harus benar-benar diamatin secara baik.
Kalau itu bisa rata-rata saja Bung Anies di sana itu.
Baik menang dan kalahnya.
Tidak terlalu jauh.
Ya, potensi kemenangan Anies ya tinggi sekali.
Jadi untuk Nasdem, untuk Pak Surya.
Jawa Timur menjadi faktor yang harus sangat diperhatikan ya.
Menurut Nasdem, Mas Anies bisa memenangkan pertarungan pilpres begitu?
Saya yakin kalau di tiga Jawa ini.
Katakanlah plus minusnya itu rata-rata.
Ada yang plus, ada yang minus, ada rata plus.
Hampir rata-rata, tidak complang sekali.
Potensi kemenangan Anies tinggi sekali, amat tinggi.
Dan ex presidennya Bung Anies tuh.
Kalau Bu Kofifah kemudian gagal menjadi cawapresnya Mas Anies, kabarnya.
Sejak jauh-jauh hari Partai Nasdem juga menjajaki pendekatan dengan PKB.
Untuk menjadikan Caimin sebagai cawapresnya Mas Anies?
Memang betul begitu, Pak?
Belum sampai ke tahap itu saya pikir.
Tapi hubungan baik yang sudah terjalin selama ini dengan PKB, dengan Imin.
Saya pikir saya juga sebagai kakaknya itu ya.
Dari sejak awal koalisi dengan Presiden Jokowi memang saya ajak beliau, PKB.
Itu masih terjaga baik sampai saat ini.
Tapi Caimin masuk dong ke dalam nama yang mungkin diperhitungkan.
Kalau tokoh Jawa Timur seperti Bu Khofifah, Pak Mahfud tidak.
Sampai sekarang ini saya menghormati sekali.
Sudah ada deklarasi Bung Pak Cak Imin dan Pak Prabowo ya.
Politik kan cair, Pak Surya.
Semuanya masih mungkin politik cair, the art of possible.
Bisa aja, tapi penghormatan saya itu tidak bersurut.
Ada koalisi saya anggap di situ ya.
Jadi Nasdem tidak mau mengganggu koalisi yang sudah terbentuk.
Kalau kita tidak bisa memperkuat, ya kenapa kita harus ganggu?
Tapi Nasdem intens berkomunikasi dengan Partai Golkar.
Sampai Pak Surya di Singapura kemarin berkomunikasi, bertemu dengan petinggi Partai Golkar.
Itu fotonya sudah menyebar, Pak.
Untuk menjajaki kemungkinan koalisi Golkar masuk ke dalam koalisi perubahan.
Dan Erlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar, bisa jadi cawapresnya Mas Anies, itu betul ya Pak?
Enggak, belum sampai ke tahap sana.
Hubungan baik dengan Golkar itu benar.
Tiga tahun saya di Golkar.
Sekaligus pernah menjadi ketua Dewan Pembina Golkar, itu benar.
Ada romantisme dengan kawan-kawan Golkar itu benar.
Tapi penjajakan bagaimana supaya Golkar berada di posisi Anies belum sampai ke tahap itu.
Tapi jelas bahwasanya kedekatan itu merupakan modal.
Yang memungkinkan itu semuanya bisa terjadi.
Tapi sebagai bagian dari romantisme, Pak Surya berharap nggak Golkar bisa bergabung dengan koalisi perubahan?
Mungkin mengulang romantisme di 2004 pada saat mengusung Pak SBY.
Dengan catatan tidak mempersulit Golkar.
Anda boleh percaya itu.
Ngapain dia harus bergabung dengan koalisi perubahan kalau di kondisinya semakin sulit?
Maksudnya kondisinya sulit, maksudnya dijegal begitu Pak?
Iya, bermacam hal.
Golkar harus yakin dia.
Saya ingin bergabung dengan koalisi perubahan.
Dengan segala resikonya.
Dengan segala hal yang baik, pikiran yang baik.
Kemudian bisa menatap harapan yang baik.
Tapi kalau ini hanya untuk mempersulit kondisi kawan-kawan di Golkar.
Ya janganlah.
Di sisi lain Golkar dan juga PKB menggagas koalisi besar, Pak.
Nasdem tertarik nggak Pak masuk?
Koalisi besar, Nasdem tertarik atau tidak.
Mencalonkan Anies Baswedan itu adalah sesuatu yang.
Untuk dibawa menjadi capres.
Diperjuangkan untuk terpilih.
Katakanlah seluruh alat kelengkapan persyaratan.
harus terpenuhi ini
Harus terpenuhi.
Dan kita sudah penuhi.
Jadi nggak tertarik Pak masuk koalisi besarnya Golkar dan juga PKB?
Ini sama saja kita tidak memungkinkan lagi untuk mempertahankan Anies.
Untuk apa itu?
Kenapa kita berimajinasi saja pun udah salah.
Ya udah, satu Anies, jalankan.
Terima kasih sekali Pak Surya sudah menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Yang menjadi pertanyaan juga di publik begitu ya.
Banyak sekali tadi dan bagus-bagus sekali, Pak.
Semoga nanti publik terpuaskan dan tahu kondisi politik di tanah air.
seperti apa aja dalam pemilu presiden dua ribu dua puluh empat
Terima kasih sekali Ketua Umum Partai Nasdem Pak Surya Paloh.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia.